Sidang paripurna DPR akhirnya menyepakati pengambilan keputusan atas 5 isu krusial.
Ya, dan enam fraksi ini tentunya koalisi dari pemerintah memenangkan voting dengan pilihan paket A.
Sementara empat fraksi non-koalisi memilih walk out.
Sidang paripurna sempat diskor 8 jam untuk lobi lintas fraksi.
Kemudian pada pukul 10 malam, sidang paripurna kembali dimulai dengan penyampaian hasil lobi.
Dari hasil lobby disepakati pengambilan keputusan dilakukan dengan voting untuk menentukan pelaksanaan pemilihan paket.
PDIP, Golkar, PKB, P3, Nasdem, kemudian Hanura memilih keputusan diambil pada Kamis malam.
Sementara Demokrat, Gerindra, PAN, dan PKS meminta ditunda Senin mendatang.
Setelah hasil voting dihitung, jumlah fraksi koalisi pemerintah lebih banyak dan memenangkan voting.
Akhirnya empat fraksi non-koalisi walk out atau meninggalkan ruang sidang.
Keempat fraksi ini menyatakan.
Tidak bertanggung jawab atas hasil keputusan sidang paripurna.
Pimpinan sidang Setya Novanto akhirnya memutuskan paket A disepakati oleh sidang paripurna.
Pembahasan RUU penyelenggaraan pemilu pun selesai dibahas setelah 6 bulan.
Tentang penyelenggaraan pemilihan umum dapat disahkan menjadi undang-undang. Setuju?
Segala pengaturan di dalam RUU yang telah diputuskan, disahkan dalam paripurna hari ini.
Termasuk masalah yang berkaitan dengan presidensial threshold adalah sudah sesuai dengan amanah konstitusi Undang-Undang Dasar 45 secara konstitusional.
Empat partai politik memutuskan untuk tidak ikut serta atau walk out dalam proses pengambilan putusan.
Terkait ambang batas calon presiden presidensial threshold.
Kamis malam. Ya, keempat fraksi ini menyatakan tidak bertanggung jawab atas hasil keputusan sidang paripurna.
Setelah Partai PAN melakukan walkout pada sidang paripurna, giliran Partai Gerindra menyusul dengan melakukan hal yang serupa.
Koalisi yang berseberangan dengan pemerintah ini menganggap semua adalah langkah untuk menjegal pihak partai politik yang lain untuk mencalonkan presiden di bursa pemilu.
2019. Hal yang sama dilakukan Partai Demokrat setelah proses yang alot mengenai pembahasan RUU Pemilu di sidang paripurna.
Demokrat menyatakan tidak akan bertanggung jawab atas hasil yang dikeluarkan.
Tidak ada satu negara pun.
Sekarang ini memakai apa yang telah dipakai pada waktu 2014 itu, jadi tidak masuk akal.
Ya, karena untuk sekali lagi, untuk namanya presidensial threshold itu tidak boleh di voting.
Ini adalah suatu ketentuan yang hakiki.
Ketentuan yang sudah diputuskan sudah sesuai dengan amar putusan MK.
Dan juga sesuai dengan hal-hal yang ada sekarang ini.
Sehingga keputusan yang kebenaran dan konstitusional tentunya tidak mungkin bisa di voting.
Walkout seluruhnya anggota koalisi partai yang terdiri dari Gerindra, PAN, dan Demokrat untuk melakukan voting.
Dan Pansus RUU menyayangkan tindakan tersebut yang dianggap tidak perlu dilakukan karena mereka dapat mengambil langkah judicial review.
Sebenarnya sedih juga ya.
Karena teman-teman ini kan teman-teman yang hari-hari ya.
Hari-hari selama hampir 9 bulan ini bersama-sama.
Jadi hampir tidak ada barrier antara saya secara pribadi dengan teman-teman yang hari ini walk out ya.
Tapi ya bagaimana lagi kita menghormati.
Keputusan mereka, keputusan fraksi.
Walaupun sebenarnya tidak perlu juga untuk walk out ya.
Kalau menurut saya secara pribadi nggak perlu juga untuk walk out.
Karena soal azas konstitusionalitas ini kan sudah ada yang merilis mau melakukan judicial review.